Jangan sampai nggak hadir lagi.
Gue yakin yang mau makan malam di rumah nanti itu pasti mamanya Michelle.
Lu sih ngapain diliatin?
Ya udah, berarti hari ini kita nggak jadi latihan.
Katanya nggak mau.
Mau gue teriak nih?
Udah makan ya?
Memang seng ada lawan.
Beta su batanya.
Santai aja. Tarik napas. Buang napas. Lu berdua jangan pakai emosi.
Eh, ale lihat itu keseng.
Rifki kalau sama Michelle makin dekat, bisa-bisa hancur sudah habitat ekosistem anak-anak IPS.
Karena kita ini beda dengan anak-anak IPA.
Gue setuju banget tuh sama lo.
Karena ini sudah berulang-ulang terjadi toh.
Maka beta harus bikin sidang terbuka. Kayak Ani sama Budi itu.
Eh, sabar dulu deh.
Supaya masalah ini semua bisa selesai.
Ya kan kita harus dengar penjelasan si Rifki, jangan main asal tindak lah.
Ini sudah terlalu lama kawan e.
Keburu penjajah datang menduduki Ibu Pertiwi. Ini tidak bisa ditunda lagi.
Tidak pakai tanda koma dan tanda baca lain lagi.
Kita bertindak sekarang.
Kok rumah gue?
Tadi dari sekolah ke rumah lo buat ganti baju.
Terus sekarang ke rumah gue, terus latihan dance-nya kapan?
Bye.
Lo serius gak sih? Hah?
Kita kalau belum mulai latihan.
Dari sekarang kita gak bakal hafal, Rifki.
Yang ada diomelin Pak Togar.
Mendingan bikinin gue minum.
Maksud lo kita latihan dance di rumah gue?
Makanya jadi orang tuh jangan ngegas mulu.
Apalagi sama gue tuh jangan kaku-kaku.
Pantes aja kan lu gue panggil kanebo kering.
Lu botol kecap tau gak?
Minumannya tuh kalau bisa yang dingin.
Terus juga berwarna.
Mungkin ya sirup atau soft drink boleh.
Atau ya es teh aja deh.
Tapi jangan manis-manis ya.
Soalnya kan gue udah manis.
Beli di warung depan tuh ada.
Masa tamu gak disuguhin minuman sih?
Gue mau ganti baju.
Minuman ya, yang dingin.
Gue mau ganti baju.
Tapi ya ada untungnya juga sih.
Dan bikin dia baper.
Terus nanti dia jatuh cinta deh ke gue.
Baru habis itu gue tinggalin Michelle.
Sampai dia beneran sakit hati.
Akhirnya selesai juga.
Gak usah caper sama sok baik.
Ngerugiin orang tau gak?
Gue bener-bener cuma mau bantu kok.
Ini juga cuma untuk minta maaf.
Karena sikap Rifki tadi.
Lo gak usah dengerin omongannya Arin ya.
Karena emang dari dulu dia emang gak suka sama lo.
Karena lo dekat sama Rifki.
Iya, gue juga paham kok.
Udah sini, gue aja yang angkat.
Udah, gak apa-apa, gue aja.
Tadi kan lo habis pegang sampah, tangan lo.
Pasti kotor kan?
Ya, yaudah Al, gue balik duluan ya.
Fa, lo pulang sama gue aja.
Iya, anggap aja ini ucapan terima kasih gue.
Ya bentar, duduk dulu.
Gak sabaran banget sih.
Eh, jangan cemberut-cemberut.
Ntar gue gak mau latihan.
Iya, udah, minumnya mana, cepetan.
Ya udah santai aja.
Lu kenapa sih? Siapa yang nelpon?
Lo bisa diem gak sih?
Urusan lo.
Dan lu kenapa kok tiba-tiba berubah gitu moodnya?
Apa benar papa punya hubungan sama mamanya Michelle?
Kalau benar, gue gak tahu apa yang bakalan terjadi antara gue sama Michelle.
Nanti malam ada tamu yang mau datang ke rumah kita.
Dan makan malam bareng kita.
Papa harap kamu bisa luangkan waktu.
Jangan sampai nggak hadir lagi.
Gue yakin yang mau makan malam di rumah nanti itu pasti mamanya Michelle.
Sorry gue ngeliatin foto nyokap lo tuh.
Lu sih ngapain diliatin?
Ngapain ditutup sih?
Ya ditutup aja.
Gue mau menjaga reputasi gue, tau.

Gak mau ada orang.
Yang lihat gue ada di sini latihan dance sama lo.
Tau gak sih?
Rumah gue aman.
Jadi lo gak usah tutup-tutup.
Gue maunya buka, ya buka.
Gue maunya ditutup ya ditutup.
Ini kan rumah gue, terserah gue lah.
Lagian lo mau?
Ntar tetangga videoin gitu.
Dikira aneh-aneh gue sih gak mau.
Udah, tutup aja ya.
Ini alasannya kenapa gue mau latihan di rumah lo ini.
Gue gak mau ada orang yang ngeliat nanti gue latihan.
Apalagi bokap gue atau temen-temen gue.
Mau dibawa ke mana muka gue yang ganteng dan mempesona ini?
Mau dibawa ke mana?
Itu derita lo tau gak?
Rumah gue.
Mau tutup aja.
Gue udah bilang ya, nyokap gue itu pulangnya pagi.
Atau nggak malu.
malam jam dua belas
Privasi lo aman udah.
Gue sekap terus gue kunciin di gudang gitu.
Terus gue rampok isi rumah lo.
Gue gak kayak gitu kok.
Lo tau gak sih?
Lu kebanyakan nonton film action tau gak?
Gue gak mau aja tetangga ntar mikir yang aneh-aneh.
Kita masih muda tau gak sih?
Gue juga mau ngapa-ngapain.
Makanya udah tutup aja.
Oke, mau latihan kan?
Mau latihan kan?
Tapi sebelum latihan lebih baik kita makan siang dulu.